COVID-19 belum usai, dan kini dunia digegerkan dengan varian baru virus corona yang dinamakan Omicron.
Varian ini pertama kali terdeteksi di Afrika dan telah menyebar ke berbagai negara.
Merespon hal ini, Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Melakukan pertemuan darurat Jumat kemarin dan langsung memasukkan Omicron.
Dalam kategori kewaspadaan tertinggi atau variant of concern.
There's a lot of work that is ongoing in South Africa and in other countries.
To better characterize the variant itself.
Terms of transmissibility, in terms of severity, and.
Any impact on our countermeasures.
Like the use of diagnostics, therapeutics, or vaccines.
So far, there's little information, but those studies are
Underway. So we need researchers to have the time to carry those out.
Kategori yang diberikan WHO bukan tanpa dasar.
Setidaknya ada beberapa pola temuan Omikron yang menjadi perhatian serius.
Pertama, Omikron memiliki mutasi tinggi.
Saat ini sebanyak 50 mutasi berdasarkan data Kemenkes.
Ini merupakan yang terburuk yang pernah teridentifikasi pada varian Alpha, Beta, Delta, dan Gamma.
WHO juga menyebutkan adanya temuan reinfeksi pasien yang sebelumnya pernah terpapar COVID-19.
Lalu ada indikasi Omicron memiliki transmisi atau penularan lebih cepat.
Hal ini dilihat dari lonjakan jumlah infeksi di negara yang telah melaporkan temuan Omicron.
Direktur Lembaga Biomolekuler Eijkman Amin Subandrio mengatakan,
Karakteristik tersebut masih bersifat prediksi.
Karena sampai saat ini hasil penelitian ilmiah tentang Omicron masih sangat terbatas.
Masyarakat diminta tak perlu panik sembari menerapkan kewaspadaan umum.
Artinya di luar sana kan kita nggak tahu.
Kita berhadapan dengan varian yang mana?
Jadi pakai masker, menjaga jarak, cuci tangan, menghindari kerumunan.
Kemudian menghindari meminimalisasi pergerakan manusia.
Itu akan sangat membatasi ruang gerak virus varian apa pun.
Hingga Minggu sudah ada 9 negara melaporkan adanya temuan varian Omicron.
Selain itu, ada 4 negara lainnya masih proses penelitian.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.